Meski hubungan militer Indonesia dan Australia tengah memanas.
Presiden Joko Widodo menyampaikan secara bilateral hubungan Indonesia dan Australia masih baik.
Presiden juga telah memerintahkan Panglima TNI dan Menteri Pertahanan.
Untuk menangani masalah ini agar situasi tidak terus memanas.
Pernyataan itu merupakan respon Presiden atas tindakan pelecehan Australia kepada Indonesia.
Di dalam kurikulum pendidikan militernya.
Menurut Presiden, penghentian kerjasama militer Indonesia dengan Australia tidak diberikan tenggat waktu.
Hal paling penting menurut Presiden adalah masalah prinsip kesepahaman.
Dan penghormatan urusan dalam negeri masing-masing yang harus ditegakkan.
Kita kan sudah sepakat, Indonesia, Australia sepakat untuk saling menghormati.
Untuk saling menghargai dan tidak.
Campur tangan urusan dalam negeri masing-masing.
Ini saya kira kita sepakat itu.
Dan saat ini masalah itu saya sudah perintahkan untuk ditangani oleh Menhan dan Panglima TNI.
Saya kira hubungan kita dengan Australia masih dalam kondisi yang baik-baik saja.
Hanya mungkin di tingkat operasional ini yang perlu di.
Stop. Sampaikan agar situasinya tidak panas.
Sementara itu, Menko Polhukam Wiranto mengklarifikasi konteks pemutusan sementara kerjasama militer antara Indonesia dan Australia.
Menurut Wiranto, sejauh ini TNI hanya memutus sementara kerjasama di bidang pendidikan bahasa pada pasukan khusus Australia. Tes, tes.
Pemerintah Indonesia bisa saja melanjutkan kerjasama itu setelah Australia menyelesaikan permasalahan ini.
Menteri Luar Negeri dan.
Sedikit insiden yang menyinggung martabat kita sebagai bangsa.
Itu terjadi bulan November tahun 2016 yang lalu.
Jadi Panglima TNI kemudian melakukan langkah-langkah sementara dihentikan kerjasama pelatihan bahasa itu.
Bukan menghentikan kerjasama pertahanan, bukan.
Hanya bersifat sementara.
Dan akan dilanjutkan kembali tatkala via Australia sudah nyata-nyata melakukan satu langkah-langkah penyelesaian dari kasus tersebut.